Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia, Bersatu Indonesia, perayaan kemerdekaan.
Kita akan mencoba menghubungi lagi suasana di Brussels begitu ya.
Belgia. Bagaimana keseruan di sana, upacara yang sedang berlangsung.
Karena beda 5 jam dan untuk itu sudah tersambung melalui sambungan Skype bersama Dubes RI untuk Belgia, Luxembourg dan Uni Eropa, Bapak Yuri Tamrin.
Ada di mana Pak Yurinya?
Nah, sudah ada di sisi kanan kita. Ya, selamat siang
Selamat pagi waktu Brussels.
Wow, ini setelah upacara ya Pak ya, bagaimana kemeriahannya di sana?
Wah, meriah sekali di sini, alhamdulillah.
Hujan berarti berkah, tapi kita tetap semangat.
Di belakang saya ini ada anggota Paskibra baru saja melaksanakan tugas dengan baik.
Kita gembira sekali di Brussel.
Ini kebetulan 17 Agustus jatuh weekend, jadi warga kita banyak berkumpul di sini.
Tahun lalu jatuhnya hari kerja sehingga banyak yang harus bekerja.
Tapi hari ini alhamdulillah kita senang sekali berkumpul di sini merayakan 17 Agustus bersama-sama.
Tadi Bapak katakan sempat hujan di sana. Bagaimana upacaranya, Pak?
Apakah tetap dilanjutkan digelar di lapangan atau justru ada skenario lain?
Kita tadi tetap mengibarkan bendera di luar, di halaman gedung KBRI.
Alhamdulillah ketika kita upacara tadi tidak hujan.
Cuma mendung saja.
Tapi sekarang sudah mulai hujan.
Tapi everybody looks very happy.
Agendanya akan ada apa lagi Pak Yuri setelah upacara?
Apakah perlombaan juga akan diselenggarakan hari ini?
Enggak, nanti tanggal 24 kita akan ada bazar dan panggung gembira.
Itu event untuk seluruh masyarakat Indonesia di Brussel, di Belgia dan Luxembourg berkumpul.
Insya Allah kita akan banyak kegiatan.
Ada stand-stand kuliner, ada pemberian hadiah olahraga.
Karena kita ada pertandingan akhir Juli yang lalu.
Lalu juga ada acara musik, acara tari, ada tombola.
Pokoknya akan meriah sekali.
Dan itu acara ditunggu-tunggu oleh seluruh masyarakat kita untuk bersilaturahmi dan bergembira bersama.
Tapi siapa saja Pak yang diundang?
Apakah termasuk dengan warga negara yang ada di sana juga diundang untuk ikut bergabung?
Merayakan kemerdekaan Republik Indonesia ini, Pak?
Ya, ada apa namanya orang setempat yang tinggal di sekitar gedung KBRI kita ini juga ada hadir di sini.
Dan warga kita dari berbagai daerah, dari berbagai kota, ada yang jauh dari Brussel juga datang ke sini.
Ya, nanti akan ada pertunjukan apa saja Pak di tanggal 24 Agustus?
Biasanya komunitas Indonesia di Brussel, di Belgia, di Luxembourg.
Datang dengan macam-macam sumbangan acara.
Nanti kan ada KBRI Got Talent.
Dan ini di belakang saya, dari tadi saya fokus ke belakang Bapak.
Ini kan ada pasukan pengibar bendera.
Nah, bisa Bapak jelaskan ini siapa saja, dari mana saja?
Apakah ini termasuk dari pelajar-pelajar Indonesia atau justru anak anak dari warga negara Indonesia yang ada di sana?
Ini anak-anak muda yang membanggakan, pintar-pintar.
Sayang sekali sepertinya kita ada terkendala komunikasi ya.
Padahal mau dijelaskan ini siapa saja sih para pengibar bendera Republik Indonesia ini yang ada di Brussel.
Tapi kita masih tetap berusaha untuk menghubungi Pak Yuri.
Pak Yuri, apakah masih bisa mendengarkan suara kami di studio?
Sepertinya terputus ya.
Tapi kita bisa melihat sendiri ya.
Bagaimana keseruan di sana?
Khidmatnya acara walaupun sempat dikatakan tadi hujan ya.
Sempat hujan tapi mereka tidak merasa apa ya?
Tidak mengeluh ataupun tidak membubarkan upacara tersebut ya.
Tetap berlangsung hingga akhir acara.
Dan juga tadi kita melihat ya itu anak-anak dari kecil sampai besar menjadi pengibar bendera di sana. Bendera yang ada di